Ban mobil saya kempes.
Saya nggak bisa menggantinya sendiri.
Oke, ban mobil mana yang kempes?
Ada, sebentar ya.
Ah!
ada di sini
Ton, kamu tunggu di sini aja ya.
Maaf Bu, apa betul di sini rumahnya Ibu Fatimah?
Loh, bukannya Ibu Fatima tinggal di sini?
Bisa saya ketemu dengan dia?
Ada perlu apa ibu nyari Fatimah?
Kebetulan ada yang ingin saya bicarakan sedikit.
Bisa saya menemuinya?
Oh, bisa, silahkan.
Terima kasih.
Maaf, tapi sepertinya saya belum kenal dengan Ibu.
Saya senang sekali bisa bertemu dengan Ibu.
Sampai ibu ini mau datang kemari menemui saya.
Ibu, bisa saya bicara sebentar?
Ada yang saya mau bicarakan soal pribadi.
Masalah pribadi maksudnya?
Saya tahu apa yang menimpa anak ibu.
Karena itu saya datang kemari.
Bisa saya bicara empat mata sama ibu, tapi di ruangan lain?
Mari Bu, silakan.
Maaf, tempatnya seadanya.
Nggak jadi masalah, Bu.
Jadi
Maksud Ibu mau bicara masalah pribadi itu apa ya, Bu?
Saya ini adalah ibunya Imam.
Ibu pasti nggak ingat ya, anak saya itu adalah orang yang pernah ketemu dengan ibu di rumah sakit.
Apa maksud kedatangannya ke sini?
Aku harus menyuruhnya dia pergi.
Tapi gimana caranya?
Ternyata nyonya ini adalah ibu dari anak sialan itu.
Dia pengen masuk ke kamar Fatima dan mau bicara sama Fatima.
Ibu, Ibu Fatimah.
Maaf, Bu. Kalau maksud kedatangan Ibu ke sini untuk minta maaf atas kelakuan anak Ibu, sebaiknya Ibu pulang saja.
Ibu, tolong dengar dulu, Bu.
Semua ini bukan anak saya yang melakukan, tapi orang-orang di sekitar anak saya yang iri dengan keberhasilan anak saya.
Maksud ibu musuhnya?
Bukan, Bu. Anak saya tidak mungkin melakukan perbuatan keji ini.
Hatinya dia cukup baik, Bu. Percayalah.
Tapi Saskia sendiri yang cerita sama saya.
Ibu, sejak anak saya bertemu dengan Saskia, anak saya tidak berhenti terus-menerus mencari Saskia.
Sampai anak saya bertemu dengan ibu di rumah sakit.
Anak saya betul betul menyukai anak ibu sampai bandit bandit itu menculik anak ibu.
Anak saya benar-benar mau menikahi anak ibu.
Ternyata dia mau mengambil hati si Fatima.
Kurang asem. Nggak bisa. Aku harus mencegahnya.
Maaf, ini ada hadiah sedikit.
Untuk anak ibu, tolong diterima.
Ibu, percayalah bahwa kami akan segera menemukan Saskia.
Sayang sekali, Bu. Impian anak ibu tidak akan terwujud sebab Saskia sudah dijodohkan dengan pria lain.
Apa benar yang dikatakan ibu itu?
Saya sudah menemukan laki-laki yang tepat buat Saskia dan Saskia menyukai laki-laki itu.
Malahan sebelum kejadian penculikan ini, saya sudah bermaksud mengawinkan mereka, Bu.
Tolong apa yang dikatakan itu tidak benar.
Dan kalau ibu pengen ngerti siapa laki-laki pendamping Saskia, dia adalah Ajis, anak saya.
Sekarang ibu pergi dari rumah saya. Bawa perhiasan ini.
Meskipun Saskia tidak kawin dengan anaknya orang yang kaya raya.
Tapi saya percaya bahwa Saskia akan bahagia bersama Ajis anak saya.
Sekarang cepat, Bu. Keluar dari rumah ini dan bawa perhiasan Ibu.
Jika kalian tidak menolong saya.
Saya nggak akan ketemu dengan ayah saya.
Ya udah, kita tolong aja dulu.
Supaya dia bisa ketemu sama ayahnya.
Apa yang bisa kami bantu?
Ban mobil saya kempes.
Saya nggak bisa menggantinya sendiri.
Oke, ban mobil mana yang kempes?
Ada dongkrak.
Ada, sebentar ya.
Aduh, dia.
Nah, itu Bu Nadia.
Kok pada belum siap?
Saya sudah nggak mau kerja lagi di sini, Bu.
Saya tidak mau kehilangan anggota tubuh saya, Bu.
Kalian ini semuanya laki-laki atau perempuan?
Kenapa kalian mesti takut sama ancaman kayak gitu?
Bapak-bapak sekalian ini kan punya anak dan punya istri.
Yang mesti bapak-bapak hidupin dan kasih makan.
Lantas, kenapa kalian mesti takut?
Robin, saya belum pernah lihat kamu sebelumnya di sini.
Saya memang baru di sini.
Dan saya memang bukan pekerja di sini.
Dulu saya pernah bekerja di luar negeri.
Tapi sedikit banyak saya tahu tentang Mbak Nadia.
Tapi kalau mereka tetap tidak ingin membantu Mbak Nadia,
Bapak-bapak sekalian sudah putuskan untuk tetap pulang ke rumah seperti banci.
Atau bapak-bapak ingin bergabung dengan saya dan Mbak Nadia?
Saya dengar tadi kamu sempat bekerja di luar negeri.
Ya, memang benar itu, Kak.
Lalu kenapa kamu memutuskan untuk kembali kemari?
Sebenarnya saya lebih suka tinggal di negeri sendiri, kek.
Karena saya ingin berbakti kepada negeri sendiri.
Apa kamu sudah berbakti pada negerimu ini?
Insya Allah sudah, Kek.
Saya ingin sekali membantu mereka yang sedang kekurangan.
Kalau begitu bagaimana kalau nanti malam kami undang untuk makan malam bersama kami?
Sebenarnya saya punya jadwal malam ini untuk mengunjungi anak-anak yatim.
Jadi kalau misalnya kakek bersedia, lain waktu saya pasti datang.
Oh, tentu, tentu, pasti itu. Ya.
Maaf, Kek. Sudah terdengar suara azan.
Saya permisi sholat ya.